Sekarang waktunya untuk memberi makan kambing ya. Sekarang langsung saja Ustadz ingin memberikan.
Contoh kepada kalian bagaimana cara memberikan makan kepada kambing yang baik dan benar ya. Ya.
Kepada Ustadz Zaki kami persilakan. Aneh. Iya, Ustadz. Kasih makan kambing. Iya. Kenapa aneh? Kenapa nggak?
Ustaz Musa. Aduh, maaf, saya masih punya wudhu ya, belum bisa megang kambing. Emangnya mahram apa?
Kon wani gak, Sob? Maksudnya kon berani gak ngasih makan sapi nih? Ya elah, gitu dong kecil, biasa.
Gampang. Sobri, Sobri dan Sobri yang paling ganteng, paling keren, paling kece. Tapi maaf, kecean Lukman. Ih.
Sobri, kayaknya aku pernah denger deh. Kamu aja takut sama kambing, apalagi sama sapi yang lebih
Gede. Iya, takut sama kambing apalagi sapi. Tahu cemen. Aduh, aduh, aduh, aduh. Ih, wow. Lukman, Itu tuh cuman gosip. Apa?
Gosip belakang aja, gosip murahan. Oh, ya udah, coba buktiin. Sini sini. Ribet. Beneran tuh. Udah, liatin aja. Kalau misalkan dia kabur.
Kan tuh yang bener nih kayak gini nih. Nih, contoh ya. Maju dah nih. Nih. Mau apa? Gitu maju, gak usah takut. Ah, tahu cemen banget sih, Kak.
Muka doang songong, mental kecil.
Kalian berisik aja.
Kita namanya kabur.
Apaan sih? Gangguin aja.
Gua nggak denger suara bos.
Pokoknya kalian harus bisa bikin peternakan Randi hancur.
Makin cepat lebih baik.
Tunggu deh, tunggu deh.
Misi kita harus berhasil ini.
Kita bisa ketahuan.
Lah, lah, lah, lah, handphone.
Apa sih, Kal?
Kok kayak ada suara-suara ya?
Suara apa ya?
Kayak suara dari handphone.
Suara saka ngendi?
Maksudnya dari mana suaranya?
Kubur, kubur, kubur, kubur.
Kok suaranya hilang?
Mana suaranya?
Wah, aku penasaran nih.
Asal suaranya dari mana?
Ngapain di situ?
Ngapain di situ?
Iya, Om, ngapain berduaan?
Emang handphonenya di bawah tanah?
Oh, HP-nya harta karun ya?
Di sini banyak harta karun.
Tenan harta.
Capek. Iya.
Aneh tenan, Rek.
Om itu.
Mencurigakan ya.
Udahlah, Kak.
Kan kita orang di sini cuma mau senang-senangan doang, Kal.
Jadi lupain aja itu.
Betul tenan kata Asun.
Kita gak boleh suuzon dulu.
Kenalin, nama aku Ayu.
Kita barengan aja yuk.
Daripada kamu teh jalan sendirian.
Lebih baik kamu bantuin kita aja.
Kenalin, nama aku Lilis.
Betul itu kata si Ayu.
Dan Lilis.
Nah, perkenalkan juga ya.
Nama aku itu Butet yang paling jago.
Silat di pesantren Kunanta.
Ih, apaan sih kalian, udah sana-sana.
Ih, kalian nyebelin banget sih.
Tadi Amelia yang bikin aku jatuh.
Sekarang kalian, ih, dasar nggak berguna.
Cecil, dengarkan ya.
Kau kan jalan sendiri kan?
Nah, jadi kau itu jatuh gara-gara kelalaian kau sendiri.
Betul kata Butet.
Kamu kan jatuh sendiri.
Iya, lagian teh ya.
Dari tadi tuh ya kita diem di sini.
Nyentuh kamu dikit aja enggak kok.
Ih, dasar nggak berguna.
Nyebelin banget sih.
Tidak boleh diketawain.
Mohon perhatiannya sebentar.
Sekarang Ustadz mau tanya sama kalian nih.
Siapa yang punya hewan peliharaan di rumah?
Ini jawabannya bagus sekali.
Bukan dipelihara.
Cicak banyak kali.
Kita hargai jawaban teman kita ya.
Nggak boleh seperti itu ya.
Tapi memang memelihara hewan itu bukan perkara mudah, Ustadz.
Makanya saya nggak berani melihara hewan.
Memelihara perasaan untuk satu orang saja sulit.
Apalagi memelihara hewan begitu.
Mulai apa lagi, Ustaz?
Ada aneh di sebelah ente.
Persis. Terus ente harus hargain dong perasaan aneh.
Kan tadi saya bilang memelihara perasaan itu sulit.
Baik kepada Ustadz Jaki maupun Ustazah Nuyuy.
Kalau begitu nggak apa-apa.
Ustadz, kok kambingnya beda sendiri ya, Pak Ustadz?
Warnanya hitam, pakai kalung lagi.
Tulisannya J.
Itu kambingnya pakai kalung.
Kalau pakai anting sama cincin.
Nah, itu mungkin kambingnya mau kondangan.
Kali. Dandan kali ya Ustaz Musa ya.
Iya bener lebih dandan.
Ada-ada aja ya.
Tapi kembali ke soal perasaan ya.
Menjaga suatu perasaan.
Yang tidak jelas.
Mendingan perasaan itu dibuang jauh-jauh.
Ustadz Zaki, perlu saya garis bawahi.
Bahwa di dalam hidup ini.
Tidak ada yang sia-sia.
Betul apa yang dibilang sama Ustadz Musa dan Ustadz Zaki ya.
Bahwa hidup itu.
Tidak ada yang sia-sia.
Termasuk tidak ada yang sia-sia.
Pada saat kalian berbuat kebaikan ya.
Contoh, kalian memelihara.
Hewan peliharaan di rumah.
Itu adalah salah satu perbuatan kebaikan ya.
Di dalam surat Al-Zalzalah.
Apabila kita berbuat kebaikan.
Sekecil apa pun, sekecil atom pun ya.
Maka kalian akan mendapatkan.
Ganjarannya dari Allah Subhanahu wa taala.
Baik anak-anak, sekarang waktunya.
Untuk memberi makan kambing ya.
Sekarang langsung saja.
Ustadz ingin memberikan contoh kepada kalian.
Bagaimana cara memberikan makan.
Kepada kambing yang baik dan benar ya.
Kepada Ustadz Zaki kami persilahkan.
Kasih makan kambing.
Kenapa aneh? Kenapa nggak Ustadz Musa?
Saya masih punya wudhu ya.
Ya intinya kan yang diminta sama Ustadz Ridwan.
Gini Ustadz Ridwan ya. Masing-masing kan udah ada.
Masa kasih makan kambing aneh juga.
Jadi begini Ustaz Zaki, maaf sebelumnya.
Mungkin saya sama Ustadz Musa itu sudah sering banget.
Masih baru di Pondok Pesantren Kunanta.
Sekarang gantian ustadz yang ngasih makan kambing.
Bisa aja ente bertutur kata ya, jago ente emang.
Soal tutur budi berkata-kata.
Ya udah deh, nggak apa-apa deh.
Berani kan? Berani kan?
Ya berani aneh.
Oh, berani? Enggak lah.
Nah, pindah sini.
Aduh, Bos, jangan takut.
Kambing kan tahu mana bapaknya, Bos.
Emang aneh kambing.
Ini bukan rumput.
Ini bukan rumput nih, nih.
Apa perlu saya contohin?
Ane dikelilingin sama kambing.
Coba sini rumputnya.
Ini tuh. Nih. Awas.
Nih, kasih makan kambing begini nih.
Makan sini makan.
Astagfirullah.
Aduh.
Allah.